Pengembang asal Australia, Crown Group, sukses mencatatkan penjualan positif.
Di saat banyak perusahaan properti melaporkan tren pemasaran yang merosot tajam selama pandemi COVID-19.
Capaian ini tidak lepas dari inovasi yang diterapkan CEO sekaligus founder Crown Group.
Iwan Sunito dalam menerapkan transformasi digital yang mampu menghadirkan pengalaman baru bagi konsumennya.
Seperti apa transformasi yang dijalankan Iwan Sunito? Berikut ini ulasannya.
Pandemi COVID-19 membuat tren penjualan di sektor properti menurun.
Namun, perusahaan pengembang asal Australia Crown Group justru sukses mencatatkan penjualan yang positif.
Sepanjang awal 2020, Crown Group mampu membukukan penjualan hingga 630 miliar rupiah.
CEO sekaligus founder Crown Group Iwan Sunito mengaku hasil positif itu bisa dicapai.
Telah melakukan transformasi digital pada unit pemasarannya.
Dengan mempopulerkan teknologi video 360 dan virtual sales.
Selain lihai dalam menjalankan ekspansi bisnis properti di pasar global,
Di tengah kesibukannya, Iwan Sunito senantiasa menyempatkan waktu.
Untuk berbagi kisah sukses dan tips bisnis dalam sebuah seminar yang dihadiri ribuan orang.

Memimpin perusahaan properti sampai.
Pemaparan tips jitu dalam berbisnis properti. Rencananya, seminar bertajuk The Secret VIP Class with Iwan Suni.
Yang bekerjasama dengan CNN Indonesia TV ini akan digelar.
Secara eksklusif melalui aplikasi Zoom pada 13 Juni pukul 15 waktu Indonesia Barat.